Libur Idul Adha memang sudah berlalu, namun oleh sebagian warga diisi dengan sejumlah kegiatan wisata.
Seperti berlibur di kawasan Gunung Lingga.
Di lokasi ini, wisatawan dapat menikmati suasana alam serta kegiatan para layang.
Dari ratusan atlet yang telah melakukan persiapan untuk PON
Kita lihat berikut ini.
Pemandangan alam di wilayah Gunung Lingga, Sumedang menjadi salah satu tempat pilihan warga.
Dalam mengisi liburan Idul Adha.
Apalagi di salah satu lereng Gunung Lingga, yakni Batu Dua,
Warga dapat menyaksikan ratusan atlet para layang yang tengah berlatih terbang.
Dalam rangka persiapan PON yang tinggal beberapa hari lagi.
Tati, salah satu warga yang berwisata ke tempat ini, mengaku terhibur dengan aksi para atlet paralayang.
Baru pertama kali apa gimana ini?
Dua kali lah, yang kemarin mah belum lihat yang terbang.
Penasaran pengen lihat yang mulai terbang.
Batu 2 merupakan salah satu venue yang akan digunakan untuk kegiatan PON ke-19, 17 hingga 29 September nanti.
Selain memiliki angin yang bagus, di lokasi ini warga dan para atlet juga disuguhkan dengan panorama Waduk Jati Gede.
Yanuar Aditya, Sumedang.